Tapi kalau lo mau belajar buat terima cinta gue.
Gue akan setia nunggu lo, Fak.
Sampai lo bener-bener jatuh cinta sama gue.
Karena saat ini.
Jadi gue berharap.
Supaya nama Aldino juga terhapus dalam hati lo, Fak.
Karena gue gak mau.
Dan sikap gue gak akan pernah berubah sama lo.
Gue akan setia nunggu lo, Fak.
Sampai lo bener-bener jatuh.
Cinta sama gue.
Kalau kamu jatuh lagi dari tangga bagaimana?
Aduh Mi, udah lah.
Aku tuh cuma kangen kamar aku yang di atas kok.
Baby, mami itu spesial.
Bikin kamar kamu di bawah.
Supaya kamu tuh gak perlu naik turun tangga.
Karena itu bisa membahayakan kamu, baby.
Ya apa sih?
Kamu nunggu seseorang?
Aduh, Mami pasti bakal marah banget kalau tahu itu Bella.
Jangan marah ya.
Memang ada apa?
Sebenarnya aku ngajak Bella ke sini.
Ya soalnya tuh Arin kesepian, Mi.
Arin tuh bosen sendirian di rumah.
Kan aku juga butuh temen ngobrol.
Ini kan bisa menghancurkan rencana kita.
Bagaimana nanti kalau Rifki Michelle mengintai rumah ini lagi?
Saat Bella datang ke rumah.
Mereka tuh gak mungkin ngintai aku jam segini.
Karena aku tahu banget si Michelle itu.
Dia kan kerja di kafe.
Ya jam segini pasti dia lagi sibuk-sibuknya, Mi.
Udah lah ya, Mi.
Udah aku bukain pintu dulu ya.
talk jadi ngomong kok
Oh, ternyata orang yang kita cari selama ini di rumah sakit ada di rumahnya sendiri.
Hah? Pantesan aja dokter sama suster di rumah sakit itu gak ada yang mau kasih tau kondisi lo ya?
Ternyata lu baik-baik aja.
Eh, di mana-mana kalau jatuh dari tangga, apalagi tangga yang tinggi.
Itu sakitnya parah loh, cederanya parah, serius.
Bisa operasi, terus juga pakai gips di rumah sakit berminggu-minggu.
Ini lu udah pulang aja di rumah, berarti lu bohong ya?
Enggak, Ki, gue tuh... Eh, lo bisa dengerin gue dulu gak?
Kalau lo cedera yang parah pake banget.
Sedangkan lo fine-fine aja kan sekarang?